Saudara, tim hukum Ganjar Mahfud bersiap mengajukan gugatan dugaan kecurangan pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Sejumlah saksi disiapkan, termasuk rencana menghadirkan seorang Kapolda sebagai saksi.
Rencana ini ditanggapi oleh Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Dan Kapolri menyebut harus ada bukti kuat untuk membawa Kapolda jadi saksi dalam sidang sengketa pemilu.
Kita lihat Kapolda ini.
Artinya belum ada komunikasi juga ya Pak, Kapoldanya siapa dari Kapolri?
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud.
Akan menghadirkan seorang Kapolda untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Namun Kapolri menyebut harus ada bukti kuat untuk membawa seorang Kapolda menjadi saksi dalam sidang sengketa pemilu di MK.
Hingga saat ini, Kapolri mengaku masih menunggu siapa nama Kapolda yang akan dihadirkan oleh tim hukum Ganjar Mahfud.
Apalagi terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya, ya kita tunggu saja.
Apabila memang betul ada melanggar ya kita proses.
Sebelumnya, tim hukum Ganjar Mahfud menyebut tengah menyiapkan saksi dan ahli untuk dihadirkan dalam sidang gugatan hasil pemilihan Presiden 2024 di Mahkamah Konstitusi nanti.
Salah satunya seorang Kapolda.
Namun TPN tidak merinci apakah Kapolda tersebut masih aktif atau tidak.
Tapi kita sedang mendiskusikan itu secara internal ya.
Bagaimana kita akan menampilkan semua saksi-saksi dan ahli yang akan kita ajukan nanti.
Mantan Kepala Divisi Hukum Polri, Aryanto Sutadi menilai tidak ada prosedur khusus pemanggilan anggota Polri, termasuk Kapolda, jadi saksi dalam sidang sengketa pemilu.
Arianto menyebut, dugaan pelanggaran pemilu merupakan pelanggaran hukum dan bukan masalah politik.
Sehingga anggota Polri bisa dipanggil sebagai saksi.
Prosedur biasa saja seperti pemanggilan saksi biasa.
Yang menentukan saksi perlu dihadirkan sidang itu adalah hakim.
Kalau hakim itu butuh kesaksian yang dihadirkan, dia akan memanggil.
Dan panggilan pada saksi itu dalam persidangan di MK biasa saja.
Saya dulu juga pernah itu ada gugatan dari mana gitu ya, kemudian kita dipanggil sebagai saksi.
Ini masalahnya cuma harus diperjelas gini.
Tadi kan mengatakan asal ada bukti dan sebagainya.
Itu maksudnya bukan saksi itu nanti dipanggil kemudian terlibat.
Maksudnya tidak ada izin berarti langsung datang aja gitu?
Kan bukannya harus taat sama atasan. Tidak ada.
Tidak ada prosedur izin kalau untuk saksi pemanggilan saksi itu.
Pelanggaran pemilu kan itu masalah pelanggaran hukum kan, bukan politik.
Undang-Undang Mahkamah Konstitusi mengatur,
Permohonan Perselisihan Hasil Pemilihan Umum atau PHPU.
Hanya dapat diajukan dalam jangka waktu maksimal 3 hari.
Sejak Komisi Pemilihan Umum mengumumkan penetapan hasil pemilu secara nasional.